Dua kelompok remaja terlibat saling serang menggunakan senjata tajam.
Aksi tawuran remaja tersebut sempat direkam oleh warga sekitar.
Hingga terekam kamera CCTV di lokasi.
Kejadian tawuran tersebut terjadi di sebuah komplek perumahan.
Yang berlokasi di Jalan Teratai 3.
Komplek Larangan Indah, Tangerang, Banten pada Kamis dini hari.
Sebuah rekaman kamera pemantau CCTV dengan durasi 35 detik.
Memperlihatkan antar dua kelompok remaja terlibat tawuran.
Saksi mata mengatakan aksi tawuran para remaja tersebut.
Ia lihat dari lantai dua rumahnya.
Dua kelompok remaja tersebut saling serang.
Dengan menggunakan senjata tajam jenis celurit.
Ia menjelaskan adanya kejadian tawuran itu.
Sangat membuat resah warga sekitar komplek.
Sebab kejadian tersebut baru yang pertama kali terjadi di wilayahnya.
Saya kaget, saya sampai dari dalam teriak ini, maling, maling, maling.
Terus saya dengar kok ngomonginnya nggak digebukin, nggak tangkep, gimana gimana.
Pokoknya kejar, kejar, kejar gitu aja.
Terus saya lihat dia bawa celurit yang panjang-panjang gitu loh, Mas.
Tajam kayaknya tuh ada berapa anak.
Tuh Pak, satu keamanan kita terganggu juga.
Di sini orang udah sepuh-sepuh.
Nggak tahu itu anak-anak itu dari mana, saya nggak tahu.